Si Kemot idenya kita cari bisnis lain aja gimana?
Yaudah kalau gitu ini idenya Neng aja ya.
Abah nggak usah buka bengkel motor, tapi Abah buka servis motor.
Wah, ide bagus, Neng.
Nanti di slogan di situ.
Servis motor, bukan bengkel motor.
Servis motor sama bengkel motor kan sama.
Jangan lebih dekat dari 2 meter, ingat perjanjian Abah.
Nih, saya bawa nasi bungkus buat Abah sama Raya.
Belum makan siang kan?
Kamu jangan makan itu.
Sini. Mendingan dua-duanya buat Abah.
Ih, Abah serakah banget sih.
Kan Neng juga lapar.
Bukan serangga, Neng.
Abah takut ini teh ada guna-gunanya nih nasi bungkus.
Ada ilmu peletnya ini, nanti kamu dipelet sama dia.
Saya tahu pikiran anak muda seperti kamu.
Astaga, ya gak mungkin lah, Abah.
Saya aja nggak ngerti gitu-gituan, masa saya mau melet Raya?
Ih, Abah, lagian buat apa sih?
Jangan dipelet, Bah.
Dari awal ketemu juga udah suka. Besok lah.
Suka ngasih nasi bungkus.
Raya? Hah?
Atau cuman karena.
Datang sini juga mau terima kasih.
Sama Abah, karena kan tadi Abah udah nolongin.
Saya. Kalau enggak saya tadi mungkin udah ada di penjara kali, Bah.
Kamu tadi berantem, terus tolongin Abah.
Alhamdulillah. Kayaknya diam-diam Abah udah bisa nerima Mondi deh.
Kenapa pada diem kayak bebegik sawah?
Udah lapar ini.
Sabar, Abah. Neng ngambilin piringnya dulu ya.
Kamu gak nurut ya sama saya.
Tadi kan saya sudah bilang sama kamu.
Jangan sekali-kali deketin anak saya lagi.
Nyawa dia bisa terancam gara-gara kamu tuh bekas anak motor.
Kalau itu mau Abah, saya nggak bisa.
Terpaksa saya pasti ngelawan Abah.
Karena jujur saya nggak bisa jauh dari Raya, Bah.
Iya, Raya juga yang udah ngerubah saya jadi gini.
Raya yang minta saya keluar dari geng motor.
Raya yang bikin saya jadi anak baik, Bah.
Wanian ieu budak.
Tapi jigana emang dia teh.
Memang benar-benar cinta sama si Neng.
Saya tetap tidak percaya sama kamu.
Dan tidak akan pernah percaya.
Pada ngobrol terus.
Yuk, makan yuk.
Kamu duduk, Ray.
Mau makan?
Ini aja duduk dulu.
Udah.
Makan, makan.
Kamu udah makan?
Main-main kamu, bro.
Tadi aku habis ngelewatin ruko dikontrakin.
Deket sih jaraknya dari sekolah kamu.
Udah gitu juga biayanya.
Aku lihat sih nggak begitu mahal.
Mau dong aku lihat.
Ayo, ntar kita lihat ya.
Ini kenapa Abah dicuekin?
Diajak ngomong atuh.
Abah kan lagi sibuk makan.
Iya, tapi kan Abah juga dengar, Neng.
Kamu nanti anterin Abah ngeliat ruko yang mau disewain.
Ya, siap, Bah.
Enggak, aku udah capek.
Mulai hari ini kita putus.
Jangan gitu dong. Dev, gue ngomongnya gitu.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan putus dong.
Gue gak bisa hidup tanpa Devi.
Gue harus bujuk dia.
Biar dia mau balikan lagi sama gue.
Biar dia jadi pacar gue lagi.
Aku nggak mau putus sama kamu.
Aku benar-benar cinta sama kamu.
Sensei, kita jadi latihan kan?
Gue harus samperin Devi ke rumahnya. Sekarang.
Sensei sepertinya ada masalah serius.
Paling masalah ceweknya.
Dia tuh kalau berantem sama ceweknya ya gitu tuh.
Pasti selalu kalah.
Jagoan itu kalahnya sama cewek.
Ah, tahu dari mana lo?
Serius, tetangga gua, preman terminal dikeroyok 10 orang itu pada tumbang.
Tapi giliran sama bininya berantem.
Saya nyari Devi ada?
Tunggu sebentar ya.
Mas, Mbak Devinya lagi istirahat, lagi nggak mau diganggu.
Suruh keluar sebentar aja, Mbak.
Cuma bentar aja.
Devi, keluar dong Devi.
Bogor.
Wah.
Neng.
Neng, nanti Abah ya kalau gini mainnya jadi usaha di bawah, di atas teh tempat tinggal, Neng.
Aduh, daerahnya juga euy.
Abah juga gini-gini punya skill dulu, Neng.
Skill Abah tuh ya dulu.
Ngurus balong, jual-jual lauk, bisnis lauk.
Ya ikan itu main-main.
Bah, Abah kan dulu bekas anak geng motor.
Kenapa nggak buka bengkel aja?
Yang ada motor malah tambah rusak.
Eh, Neng, Abah gini-gini juga bisa nurunin mesin.
Ngotak ngitik dikit, tapi nggak bisa naikinnya lagi.
Terima bongkar dan tidak terima pasang.
Tetep kan, akhirnya masuk bengkel juga motornya, Bang.
Eh, tapi Bah.
Bukannya Om Dudung itu bisa ngotak-ngatik mesin ya?
Udah bisa nurunin mesin gitu?
Kenapa Abah gak coba hubungin Om Dudung aja?
Biar dia ikut buat bantuin Abah usaha di sini.
Bagus idenya, Neng, tapi.
Karena ini keluar dari mulut si Kemod.
Idenya kita cari bisnis lain aja gimana?
Yaudah kalau gitu ini idenya Neng aja ya.
Abah nggak usah buka bengkel motor, tapi Abah buka servis motor.
Wah, ide bagus, Neng.
Nanti di slogan di situ.
Servis motor, bukan bengkel motor.
Servis motor sama bengkel motor kan sama.
Jangan lebih dekat dari 2 meter, ingat perjanjian Abah.